Di era digital dan serba modern seperti sekarang,
Ternyata di tanah air masih marak dengan praktik klenik.
Dahaga spiritualitas dan dahaga rohani dicari tidak hanya di tempat peribadahan yang biasa.
Naasnya, praktik perdukunan seperti ini berkali-kali menjadi motif kejahatan dan penipuan yang memakan banyak korban.
Kasus terakhir adalah penipuan terhadap para pengikut Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Sang Kanjeng disebut-sebut memiliki kelebihan spiritual dan juga mampu melipat gandakan uang.
Mereka yang percaya bahkan rela menjual sawah, kemudian tanah mereka.
Dan banyak menyerahkan hasil penjualannya kepada sang kanjeng.
Fenomena apa sebenarnya yang terjadi dan mengapa masih ada yang memilih jalan seperti ini?
Yang mungkin banyak dinilai oleh sebagian orang itu irasional.
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Guru Besar Filsafat Universitas Islam Negeri.
Syarif Hidayatullah, ada Profesor Komarudin Hidayat. Selamat malam.
Kemudian ada juga Bapak Komisaris Besar Polisi Martinus Sitompul.
Martinus Sitompul, Kepala Bagian Penerangan Umum Divisi Humas Mabes Polri.
Selamat malam Pak Martinus, terima kasih sudah datang.
Dan melalui sambungan telepon saat ini kami juga sudah terhubung dengan Muhammad Abdul Junaidi.
Mantan pengikut Padepokan Kanjeng Taat Pribadi.
Selamat malam Pak Junaidi.
Selamat malam, Mas Budi.
Baik, sebelum kita akan memulai dialog pada malam hari ini.
Bapak-bapak, kita mempunyai satu paket pengantar berikut ini.
September yang lalu dengan mengendarai puluhan truk.
Petugas kepolisian dari Satuan Brimob serta Dalmas Polda Jawa Timur.
Menggerebek Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi di Desa Wakal, Probolinggo, Jawa Timur.
Sempat mendapatkan perlawanan, akhirnya polisi melepaskan tembakan peringatan dan gas air mata.
Sebelumnya 7 orang yang diduga pelaku telah ditangkap.
Diduga pemimpin tertinggi padepokan itu menjadi otak pembunuhan dua pengikutnya.
Ismail, warga Situbondo pada Februari 2015.
Dan Abdul Ghani warga Probolinggo pada 4 April 2016.
Pada Jumat 30 September, Taat Pribadi ditetapkan sebagai tersangka kasus penipuan penggandaan uang.
Ada dugaan trik penggandaan uang Taat Pribadi terletak pada jubahnya.
Pada bagian samping kanan dan kiri jubah Taat Pribadi terdapat kantong panjang.
Kantong ini menampung uang sekitar 250 juta rupiah.
Diduga sebelum melakukan ritual penggandaan uang.
Ia terlebih dulu memasukkan uang pada saku.
Namun Taat Pribadi membantah ada kantong ajaib di balik jubahnya.
Atas sejumlah pengaduan penipuan, Taat Pribadi berjanji akan mengembalikan uang tersebut.
Pokoknya semua yang saya rugikan saya kembalikan ya.
Berapa jumlahnya kira-kira?
caranya bagaimana jati kembalikan
Kanjeng, soal temuan apa jubah yang berkantung.
Nggak ada itu.
Nggak ada.
Nggak ada, nggak ada.
Polisi juga membuat posko pengaduan korban penipuan padepokan yang memiliki pengikut.
Hingga ribuan orang dari berbagai daerah di Indonesia.
Kalau perlu Kapolda akan turun ke sana.
Bagaimana tentang rehabilitasi masalah warga masyarakat yang ada di Padepokan ini.
Karena kan banyak, sebagian besar mereka bukan orang warga Jawa Timur.
Jadi ini yang kita akan melakukan nanti mungkin seperti kelompok Kapata.
Sementara Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur menyerukan.
Agar masyarakat tidak percaya begitu saja dengan isu penggandaan uang seperti ini.
Menurut MUI, penipuan dengan iming-iming penggandaan uang kerap terjadi hingga mengorbankan masyarakat.
MUI Jawa Timur pun menyatakan bersedia menjadi saksi ahli untuk kasus penggandaan uang yang dilakukan oleh Taat Pribadi.
Ini waktu kita tata ini sampai kita pakai ini pencitraan satelit. Berbeda dengan MUI, Ketua Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi Marwah Daud Ibrahim.
Menyangkal adanya praktek penggandaan uang oleh Taat Pribadi.
Bagi Marwah, itu bukan praktek penggandaan uang.
Tapi merupakan proses memindahkan uang dari satu tempat ke tempat yang lain.
Dan menurutnya itu adalah hal yang rasional.
Video tentang praktek penggandaan uang Dimas Kanjeng Taat Pribadi yang diunggah di YouTube.
Telah membuat heboh masyarakat sejak beberapa tahun yang lalu.
Masyarakat diharapkan berhati-hati dengan segala bentuk praktek yang sulit diterima akal sehat seperti ini.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Bagi sebagian orang mungkin ini dianggap sulit diterima akal sehat.
Tapi bagi sebagian lagi berpikir bahwa ini memang sudah sangat rasional dan masuk akal sehat.
Saya akan tanya.
Sebelum ke Profesor Komar dan juga Pak Martinus.
Saya akan ke Pak Junaidi dulu yang ada di sambungan telepon saat ini.
Selamat malam Pak Junaidi.
Selamat malam, Mas Budi.
Pak, Anda bisa ceritakan kisah Anda di Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Anda kan bergabung kalau tidak salah tahun 2011 ya, Pak Junaidi.
Tapi kenapa baru sekarang Anda melaporkan Pak Taat Pribadi ini kepada kepolisian?
Karena tuduhan penipuan dan segala macam apa yang Anda tuduhkan.
Di sana?
Saya ini baru yakin bahwa saya ini tertipu itu sejak teman saya yang dibunuh.
Saudara Ismail ini terungkap pembunuhannya di media, Mas, di televisi.
Nah, sejak itu saya sudah mulai curiga dan sebelum teman saya dibunuh, Mas.
2 bulan sebelumnya, beliau cerita sama saya.
Bahwa dia ada perseteruan di Padepokan karena si almarhum ini minta kembalian uang-uang.
Yang masuk ke Padepokan yang melalui almarhum.
Itu kurang lebih waktu itu ngomong sekitar 40 miliar, Mas.
Iya, keseluruhan itu.
Setelah itu Mas Kanjeng itu selalu menunda-nunda terus, Mas.
Akhirnya mereka mengancam akan melaporkan ke pihak yang berwajib.
Pak Junedi, saya akan tarik ke belakang sejenak Pak, ketika tahun 2011 Anda bergabung dalam Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi ini.
Apa yang kemudian membuat Anda akhirnya memilih untuk bergabung dengan padepokan ini, Pak?
Apa yang kemudian diiming imingi atau yang membuat Anda tertarik sehingga Anda memilih untuk bergabung ini?
Saya terasa.
Terhipnotis setelah ditayangkan melalui HP, Mas.
Mas Kanjeng katanya almarhum ini memiliki kesaktian dapat mengeluarkan uang dari di balik bajunya, Mas.
Dari balik jubahnya.
Nah, begitu video ditayangkan kurang lebih 2 menit di hadapan saya.
Jadi Anda merasa terhipnotis gitu Pak ya?
Terus yang kedua, apa yang diajak oleh almarhum waktu itu, karena saya sudah kalah dalam pilkada 2010, Mas.
Saya calon wakil bupati nomor 2 di Kabupaten Situbondo.
Saya sudah kehabisan uang dan sebagainya.
Akhirnya saya ngikuti saja, Mas.
Apa yang kemudian diminta oleh Dimas Kanjeng atau Taat Pribadi ini, Pak Junaidi, kepada Anda?
Apakah uang atau mungkin ada ritual ritual khusus?
Anda menemukan banyak kejanggalan-kejanggalan apa gitu Pak dalam proses ritualisme di Padepokan ini?
Awal saya harus setor 2 juta, Mas.
Dengan diiming-imingi dalam waktu 2 tahun akan dikembalikan 2 miliar, Mas.
Jadi suruh setor dulu 2 juta.
Nah, begitu saya bayar, dapat 2 tahun nanti akan dikembalikan 2 miliar.
Itu 2011 Anda setor dan diharapkan tahun 2013 gitu Anda mendapatkan 2 miliar gitu, Pak?
Tapi ini kan sudah tahun 2016, Pak.
Berarti sudah ada 3 tahun lewat ini.
Hampir 3 tahun Anda tidak mendapatkan apa yang dijanjikan.
Itu Anda tidak curiga selama 3 tahun tetap mengikuti kegiatan padepokan ini dengan lancar atau dengan baik gitu, dengan kusyuk gitu Pak?
Iya, karena saya sudah terhipnotis dan diberi amalan-amalan, terus dimandikan pakai air laut dan sebagainya.
Dibungkus seperti pocong.
Terus peralatan-peralatan harus dibeli sekian-sekian.
Saya selalu ngikuti, Mas.
Terakhir 2013 saya punya uang 200 juta, Mas.
Langsung saya antarkan sendiri ke Padepokan.
Dengan disaksikan oleh almarhum saudara Ismail.
Jadi Anda dari sejumlah uang yang Anda setorkan jumlahnya berapa, Pak?
Dari tahun 2011 sampai tahun 2016 ini, berapa banyak Anda sudah dirugikan atau menyetorkan uang?
Dan itu belum kembali sama sekali atau belum terlipat gandakan sama sekali gitu Pak?
Tidak ada, Mas. Justru diundur-undur terus, padahal Pilkada 2015 di Kabupaten Situbondo sudah dilaksanakan. Apakah Pak Junaidi. Padahal janjinya.
Apakah yang dijanjikan kepada Anda ini juga dijanjikan kepada semua pengikut?
Kalau kita lihat ada 3 ribuan pengikut yang tinggal di Padepokan.
Ada mungkin puluhan ribu yang tinggal atau tersebar di seluruh Indonesia.
Apakah janjinya ini mirip atau sama seperti yang Anda alami?
Sama, Mas. Karena pada saat itu ada yang bareng dengan saya, yaitu Sekda Kabupaten Malino, Kalimantan Utara, yang bernama Haji Maksum.
Baik, oke Pak, kita akan jeda sejenak, kami akan bertanya kembali kepada Anda siapa saja secara demografi ini atau siapa saja sih pengikut-pengikut dari Dimas Kanjeng Taat Pribadi ini.
Skala apa namanya kelasnya seperti apa dan apa saja yang harus disumbangkan atau dikontribusikan kepada padepokan ini.
kami akan segera kembali usaha usaha

Saya kembali ke Pak Junaidi sebelum saya akan ke Prof Komarudin dan juga ke Pak Martinus.
Pak Junaidi, kalau kita baca nih Pak, praktek-praktek apa saja sih Pak yang kemudian dilakukan?

Kalau kita melihat ada tumpukan uang yang sebanyak itu kemudian diaur-aurkan gitu Pak, itu sedang ritual apa gitu Pak? Bisa diceritakan nggak Pak Junaidi?
Ya, itu pada saat Mas Kanjeng itu nyebar uang yang diambil dari balik bajunya, itu memang uang asli yang dikumpulkan, diperoleh dari para santri, Mas.
Dari para santri.
dari para santri
Sedangkan tumpukan uang yang di sebelahnya itu, mohon maaf, saya siap sumpah Al-Quran bahwa itu uang palsu, uang hasil sablonan, Mas.
Uang palsu tuh Pak ya?
Hanya untuk cari sensasi itu.
Dari mana Anda tahu Pak Junaidi? Apakah Anda pernah melihat langsung atau pernah memegang misalnya atau?
Saya dengan almarhum Ismail itu sudah banyak yang boleh keluar masuk kan hanya Sultan Agung, Ismail, Mas.
Sebelum Bu Marwah bergabung. Makanya saya siap menepis apa yang dikatakan Bu Marwah.
Di sana terjadi penggandaan uang.
Tapi Anda melihat ada praktik penggandaan uang itu, Pak? Atau uang digandakan, betul ya?
Betul. Kenapa saya mengatakan digandakan? Tapi dengan penggandaan palsu.
Baik, pengenaan palsu.
Termasuk kabarnya Anda juga menuduh atau.
Mengatakan bahwa di Padepokan juga ada bunker yang berisi uang gitu Pak ya?
Betul, saya akan beritahukan kepada penyidik, tidak hanya di rumah istri tua.
Di rumah istri yang nomor 2, di rumah istri yang nomor 3.
Dan termasuk gudang di dekat terminal, masuk desa Ketapang, nggak keliru itu, selatannya terminal.
Oke, itu uang sebanyak itu Pak Junaidi, uang yang ada di bunker atau uang sebanyak itu yang kemudian diawur-awurkan.
Itu uang siapa dan untuk apa gitu Pak uangnya itu?
Untuk dibagikan ke siapa, untuk ritual apa gitu misalnya?
Tidak pernah dibagikan, hanya tujuannya agar orang menarik para pengikut biar tertarik.
Melihat tumpukan uang, termasuk saya dimandikan uang pada saat itu.
Baik, Pak Junedi, saya akan ke Pak Martinus dulu. Pak Martinus, ini kalau kita melihat apa yang sudah dilaporkan.
Ini kita terlepas dari kasus tuduhan kasus pembunuhan yang dialamatkan kepada Taat Pribadi dan.
Rekan-rekannya. Kalau melihat seperti ini, kepolisian sudah sampai sejauh mana Pak investigasinya?
Dan kalau kita lihat kan Taat Pribadi juga sudah ditetapkan sebagai tersangka dalam quote unquote kasus penipuan ini, Pak.
Ya, memang yang dilakukan polisi ini ada dua ya, ingin saya jelaskan dulu.
Yang pertama, melakukan proses penegakan hukum terhadap dua kasus dan beberapa laporan polisi.
Kasus pembunuhan dan kasus penipuan.
Dan yang kedua yang dilakukan oleh kepolisian sekarang bersama dengan pemerintah kabupaten adalah bagaimana.
Melakukan pemulihan terhadap fisik dan psikis.
Di mana tadi sudah dilaporkan bahwa ada satu posko terpadu untuk mendata, untuk mengecek kesehatan.
Melakukan pemeriksaan dan bahkan akan dipulangkan apabila berkenan untuk pulang para pengikut ini.
Saat ini sampai ada 86 orang yang tinggal.
Menurut kepolisian bahwa para pengikut ini mengalami tekanan psikis atau persoalan psikis yang cukup dalam sehingga perlu direhabilitir gitu.
Ya, kita harus mengatakan bahwa.
Apa yang terjadi pada mereka adalah sesuatu yang di luar kebiasaan.
Bahwa mereka meninggalkan keluarga, mereka dianjurkan untuk pulang tidak mau karena mereka menanti.
Menanti saat bahwa akan kembali lagi saudara Taat Pribadi dan akan mengembalikan uang-uang yang sudah mereka bagikan. Umumnya.
Umumnya para pengikut itu mereka menyetorkan uang seberapa banyak sih, Pak Martinus?
Ya, ada yang masing-masingnya ada 100.

Satu saat pada saat.
Enggak, 100 ribu, 200 ribu.
Tapi ini kan rutin.
Dan terus mereka dapat kiriman dan terus disetorkan pada saat terjadi satu pertemuan pertemuan besar.
Nah, ini yang terjadi dan mereka begitu setianya untuk menunggu waktu yang tepat bahwa mereka akan mendapatkan uang kembali.
Dari apa yang telah mereka sampaikan.
Dikatakan mahar lah ya.
Kemudian mereka dijanjikan mendapatkan 100 kali lipat.
Nah, ini yang mereka tunggu.
Sehingga mereka masih berada di lokasi tersebut.
Memang sebagian di dalam, sebagian lagi di luar.
Jadi inilah yang oleh pemerintah Kabupaten Probolinggo bersama pihak kepolisian melakukan pendataan, melakukan satu edukasi dan melakukan pemeriksaan kesehatan.
Dari data kepolisian sendiri belum ada uang yang kemudian berhasil dilipat gandakan dengan 100 kali lipat itu, Pak ya?
Ya, kalau data polisi sendiri tidak ada ya.
Keterangan-keterangan yang diterima.
Dari penjelasan-penjelasan para saksi yang dijelaskan.
Itu memang tidak ada.
Uang yang disampaikan, yang ditunjukkan itu adalah uang-uang yang berhasil dikumpulkan dari para pengikut ini.
Akhirnya untuk itu kemudian kepolisian akhirnya menetapkan tersangka untuk kasus penipuan.
Delik penipuannya itu ada di sebelah mana, Pak?
Apakah karena faktor itu saja atau ada?
Ya, memang ada beberapa bukti setoran ya.
Melalui bank, bukti transfer.
Kemudian ada memang saksi-saksi yang melihat.
Kalau untuk kasus penipuan ini.
Memang ada struktur.
Katakanlah struktur organisasi yang dibuat oleh Padepokan ini.
Pertama ada pengikut dari level bawah.
Kemudian naik kepada subkoordinator.
Kemudian di atasnya lagi ada koordinator.
Dan kemudian yang disebut mereka sebagai sultan.
Sultan ini ada sekitar 150-an lebih.
Sultan ini semacam gubernur atau bupati gitu ya.
Membawahi banyak-banyak wilayah.
Ya, katakanlah mereka yang melakukan koordinir koordinir terhadap.
Apa yang di bawahnya.
Dan di atasnya itu adalah saudara Taat Pribadi.
Nah, dengan struktur tersebut.
Bisa juga terjadi bahwa seorang pengikut tiba-tiba sebagai sultan.
Itu bisa terjadi apabila yang dibawa itu cukup banyak uang.
Dan beberapa orang yang hadir itu juga membawa uang.
Jadi memang dalam kegiatan-kegiatan yang mereka lakukan.
Di mana uang itu yang akan digunakan ya.
Sehingga kita juga melakukan upaya-upaya mengamankan aset nantinya.
Nanti mengamankan aset, bahkan kita akan rencanakan bagaimana melakukan tindak pidana pencucian uang.
Supaya kita bisa kembali aset-aset yang ada.
Uangnya itu sudah diketahui tempatnya ada yang di mana gitu.
Lokasinya di mana dan berupa cash atau berupa liquid?
Atau di seperti apa gitu Pak?
Pengejaran aset itu masih kita lakukan.
Dan untuk uang-uang yang ada besok baru kita lakukan perhitungan.
Apakah itu juga palsu atau memang asli.
Uang yang uang benar atau tidak.
Kalau kata Pak Junaidi, saya hakul yakin itu uang palsu.
Itu juga bisa jadi delik baru gitu, Pak Martinus.
Kalau memang bisa akhirnya dibuktikan.
Saya akan ke Prof Komar.
Prof Komar, ini sesuatu yang kalau tadi dalam pengantar.
Masyarakat ini seperti ada dahaga spiritualitas.
Dahaga rohani yang kemudian dicari ke tempat-tempat seperti ini.
Kalau Anda melihat ini fenomena seperti apa sih, Prof?
Secara akademis saya ini kan peminat studi filsafat agama.
Dan perbandingan agama ya.
Di luar masalah penipuan dan pembunuhan.
Bagi saya ini objek yang menarik untuk dilihat ya.
Nah, pertama gini.
Ini kalau dalam studi filsafat agama seperti ini termasuk cultic religion.
Jadi agama kultus.
Itu di mana saja terjadi.
Di barat pun terjadi.
Kemudian yang kedua ada unsur pimpinan yang karismatik.
Yang dia punya kelebihan, punya daya semacam hipnotis karismatik ya.
Lalu pengikutnya ini terbagi dua.
Satu, orang-orang yang sebenarnya educated.
Tapi mereka mungkin lelah, putus asa dengan kehidupan modern.
Dan dia tidak percaya lagi pada intelektualitasnya untuk menyelesaikan masalah itu.
tidak percaya lagi pada intelektualitasnya
Sudah letih.
Maka dia kemudian menemukan.
Wah, ini profesor baru.
Yang dia tidak pelajari.
Yang pelajari kan ilmiah saintifik.
Atau malah kecenderungan anti intelektualitas.
Nah, pengikut yang
Buat mereka apa yang mereka lakukan?
Dengan intelektualitasnya itu orang bisa merasionalkan.
Nah, lapisan yang bawah ini adalah orang yang menderita, frustasi, putus asa.
Dan dia ingin keajaiban, ingin perubahan nasib.
Seperti orang yang kalah, calon bupati kalah.
Atau orang menderita.
Nah, maka kemudian orang itu tertarik.
Lebih-lebih kemudian ada dibumbui nuansa keagamaan.
Nah, di Indonesia.
Alam budaya kita ini kan doyan sekali ilmu seperti itu.
Kesaktian, perdukunan, santet, kiai, macam-macam.
Itu doyan sekali.
Ada supply, ada demand kan.
Itu akan.
Mengemuka nimbul masalah.
Kalau ada penyimpangan berupa penipuan, pembunuhan, orang mengadu.
Akhirnya mulai tersadar di situ.
Saya yakin ya polisi pun udah lama tahu.
Tapi untuk pintu masuknya kan sulit.
Tapi di luar ini sungguhnya banyak.
Hanya kemudian belum ada korbannya.
Tapi ini angkanya cukup mengagetkan, Prof.
Ini 3.000 orang seperti kata Pak Martin yang ada tinggal di Padepokan.
Dan hampir puluhan ribu yang tersebar.
Ya, tapi karena waktu itu belum ada pidana.
Belum ada pidana.
Maka kemudian tidak ada alasan.
Tapi di Indonesia orang kan mudah sekali percaya.
Pada orang-orang yang menawarkan jasa-jasa dengan keajaiban.
Memang ada kok seperti itu.
Tapi ketika itu sudah untuk diekspos, untuk cari duit menipu.
Itu sudah pasti menyeleweng.
Tapi bahwa ada orang yang punya kelebihan ilmu tertentu.
Itu mungkin saja.
Tapi orang yang benar seperti itu.
Biasanya untuk dirinya.
Dan tidak untuk pamer-pamer.
Dan skalanya biasanya dalam situasi perang atau sakit atau apa.
Minta keajaiban dari Tuhan.
Nah, itu kan kadang terjadi kan.
Makanya di Indonesia misalnya dukun alternatif kan laku keras kan.
Karena mungkin dia udah kurang percaya.
Putus asa dengan dokter konvensional.
Dia menunggu keajaiban dari seperti itu.
Nah, ini terjadi.
Uang itu kan ada hak miliknya kan.
Dari situ saja.
Apakah entah dengan jin atau ilusionis.
Atau mungkin tukang apa namanya sulap atau apa.
Itu serba mungkin aja.
Tapi yang menjadi pertanyaan besar gitu, Prof.
Sekali lagi tadi Anda sudah mengatakan secara tersirat.
Bahwa memang banyak orang yang intelektual.
Tapi tidak percaya dengan intelektualitasnya.
Bahkan mencari sesuatu yang beyond intelektual.
Apa yang kemudian membuat
Kalau kita lihat ini banyak sekali orang.
Nggak banyak sekali.
Mungkin ada banyak, ada beberapa orang-orang yang kita anggap sangat intelektual.
Tapi juga berguru di padepokan ini.
Alasan alasan yang paling rasional yang mungkin bisa membuat mereka.
Melakukan seperti itu apa, Prof?
Tapi dijawabnya usai.
Jeda berikut ini kami akan segera kembali.
Baik, tadi kita sudah berbincang sedikit dengan Prof. Komarudin Hidayat.
Dan juga apa namanya Pak Martinus Sitompul.
Di sambungan telepon kami sudah bergabung saat ini dengan Ibu Marwah Daud Ibrahim.
Ketua Padepokan, Ketua Yayasan Padepokan Dimas Kanjeng.
Taat Pribadi. Selamat malam Ibu Marwah.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Ibu Marwah.
Kalau melihat apa yang terjadi belakangan ini, Ibu Marwah.
Padepokan mendapatkan banyak sekali sorotan.
Salah satunya ada tuduhan penipuan, ada tuduhan penggandaan uang.
Kemudian aliran sesat segala macam.
Apa yang bisa Anda jelaskan dan klarifikasi, Bu Marwah?
Terutama terkait tuduhan tuduhan yang dialamatkan kepada Padepokan ini.
Tentang tuduhan yang terkait tindakan pidana atau perdata.
Kami sudah serahkan kepada kuasa hukum kami.
Dan bahkan jauh sebelumnya kami sudah mengirim surat kepada Bapak Kapolri.
Kami juga tembuskan ke DPR RI Komisi 3.
Bahkan kepada Pak Presiden kan.
Waktu itu niatnya juga ke Majelis Ulama Indonesia.
Karena ada yang besar di balik.
Di balik kisruh yang terjadi ini gitu.
Jadi kami melihat kalau misalnya pembunuhan dua orang.
Kenapa harus sebesar itu armada yang.
Untuk tuduhan seperti penipuan, kemudian penggandaan uang, kemudian aliran sesat seperti ini.
Ini kan juga mengganggu sekali ya.
Tidak ada penggandaan uang.
Kata penggambar itu yang menyesatkan.
Nah, yang ada adalah pengadaan uang.
Di sana itu tidak pernah saya katakan.
Dimas Kanjeng Taat Pribadi itu adalah tokoh.
Atau adalah wali misalnya.
Beliau setiap pertemuan selalu mengatakan, saya hanya murid.
Saya hanya berguru kepada wali.
Jadi selalu mereka mengatakan itu.
Beliau membebaskan semua santri.
Untuk mengambil foto, untuk mengambil video.
Ketika acara-acara itu berlangsung.
Tapi waktu itu dinyatakan tidak boleh.
Di-upload tidak atau dimasukkan di media.
Wartawan tuh setiap sebelum acara santunan diperlihatkan.
Beliau mengatakan ini adalah anugerah dari Allah.
Allah Maha Melihat, Allah Maha Memberi.
Diberi dan saya kadang-kadang malu memperlihatkan ini, tapi saya perlihatkan.
Tapi jangan sama sekali memperlihatkan di media.
Karena itu hanya untuk.
Kadang-kadang ada yang menunjukkan kemampuan ini hanya untuk pesantrennya.
Ada yang untuk.
Nah, ini untuk kemaslahatan umat.
Itu kata beliau.
Tapi tidak boleh di-upload.
Tidak boleh diupload.
Tiba-tiba kok ada satu dua masuk.
Nah, itulah yang digandakan oleh banyak orang.
Dan kalau orang tidak bertanggung jawab.
Ini kalau Anda mau menggandakan uangnya.
Hubungi saya Dimas Panjaitan. Saya ingin.
Jadi kalau ada anggapan atau ada pengakuan.
Kalau ada pengakuan yang mengatakan bahwa memang.
Akan dilipat gandakan 100 kali lipat.
Atau seperti Pak Junaidi yang dikatakan.
Itu tidak pernah dikeluarkan oleh Dimas Kanjeng.
Taat Pribadi, Bu ya?
Nggak ada kata menggandakan.
Yang dikatakan adalah bahwa ini ada.
Ada amanah mulia nih. Ada.
Saya nggak tahu kenapa melalui saya.
Tapi setelah saya berguru.
Banyak buruh dan sebagainya.
Sampai beliau tuh orang tuanya mengatakan.
Yang kecil tuh.
Dan padahal beliau itu anak polisi.
Kecamatan Gading tuh di.
Makanya dia nyaman saja di kantor polisi.
Karena sejak kecil main di kantor polisi.
Katanya gitu kan, Kapolsek. Kalau merupakan.
Kalau ada tuduhan yang seperti itu, Bu?
Kemudian hampir semuanya kabarnya.
Anggota Padepokan yang jumlahnya puluhan ribu ini.
Misalnya 20 ribuan gitu, Ibu.
Di seluruh Indonesia.
Itu biasanya telah menyetorkan uang.
Pengakuan-pengakuan seperti itu gimana, Ibu?
Namanya menyetor uang.
Dari tingkat kabupaten sampai tingkat internasional.
Semua anggaran dasar.
Anggaran rumah tangganya menyatakan.
Ada iuran rutin, ya kan?
Kemudian kalau saya anggota koperasi,
Saya ada simpanan foto.
Langsung saya mendaftar, ada simpanan wajib.
Tiap bulan ada simpanan sukarela.
Cuma namanya mahar gitu loh.
Jadi ketika masuk.
Sambil diberikan persyaratan-persyaratan.
Lalu kemudian dana-dana.
Ketika dibutuhkan untuk fasilitas.
Dan untuk yang beberapa yang kita mungkin juga.
Jadi uang yang kemudian disetorkan atau dimaharkan itu.
Hebohnya saja itu.
Kalau kita lihat karena.
Itu dimasukkan di YouTube.
Lalu kemudian orang bertanya apa itu betul. Nah,
Saya tidak bisa memaksa orang.
Untuk percaya pada hal yang nyata.
Kemudian kalau kita melihat apa yang di video.
Juga saya tidak bisa memaksa orang lain yang tidak pernah menyaksikan untuk.
Tapi yang saya tahu, ya.
Tidak ada yang mustahil.
Kalau Allah berkehendak.
Ibu, kalau kita melihat apa yang dilihat dalam video itu.
Kemudian ada tumpukan uang yang sangat tinggi.
Kemudian uang kemudian diaur aurkan seperti itu.
Itu ritual apa, Bu?
Apakah kalau dikatakan Pak Junaidi itu dalam proses.
Atau bagian dari.
Itu bukan ritual.
Penggandaan uang gitu, Bu.
Itu sama sekali salah, Ibu.
Apa yang kemudian dilakukan oleh
Pak Taat Pribadi saat ini?
itu bukan ritual
Ritual. Jadi.
Ya itu tadi.
Dan itu disaksikan.
Bukan hanya saya, ribuan santri menyaksikan.
Kadang-kadang dari kota gitu ya.
Nah, terakhir itu.
Dalam bentuk tumpukan.
Yang ada di situ hanya menghitung uang.
Sambil sholawat nariyah.
Saya tanya kenapa?
Buka-buka baju itu kan.
Kami hari-hari ketemu dengan orang.
Waktu itu wajahnya mati mungkin, Bu.
Itu aja semuanya.
Mereka itu menghitung uang.
Belum bisa dipakai.
Uang sebanyak itu.
Tetap disimpan maksudnya Ibu ya?
Belum boleh dipakai gitu.
Itu uang setoran.
Atau uang mahar dari anggota?
Itu uang mahar.
Atau uang setoran dari anggota itu, Ibu?
Dari para santri.
Kalau lihat itu pasti bukan.
Karena tertata rapi gitu loh.
kalau mahar itu kan
Kecil-kecil gitu loh.
Atau tergantung.
Misalnya baru-baru kami bikin jalan.
Istilahnya kan sana mahar.
Ada yang kasih 10.000,
Tapi ada yang kemudian.
Saya 150 juta misalnya.
Itu biasa di sana, Pak.
Atau terus ada mau bikin fasilitas apa.
Ada yang mengatakan.
Itu urusan masing-masing. Tapi semua.
Terbatas.
Jadi uangnya kemudian.
Kalau tadi pengakuan Pak Junaidi.
Dia sudah menyumbangkan 200 juta lebih ini, Bu.
Itu uangnya itu digunakan untuk apa, Ibu?
Oleh Padepokan gitu.
Kalau itu harus ditagih.
Kasih tuh Pak kalau 200 juta atau 200.
Itu mungkin kalau puluhan atau belasan.
Salah, tapi kalau.
Jadi menurut Anda tidak masuk akal pengakuan seperti ini, Bu ya?
Sedang, saya kira nggak usah dicampuri proses.
Kita hormati polisi mencari kebenaran.
Tapi kuasa hukum kami juga akan mencari kebenaran.
Mungkin.
Melihat, Maha Mendengar.
Dan insya Allah.
Ya, kita tunggu aja.
Kebenaran akan ditunjukkan.
Ada juga yang perlu diklarifikasi, Bu Marwah.
Ya, ada juga yang perlu diklarifikasi.
Seperti dikatakan Pak Junaidi tadi.
Bahwa uang atau tumpukan uang besar yang ada di ruangan itu adalah.
Hampir semuanya adalah uang palsu gitu, Ibu.
Dan juga di sana ada bunker tempat penyimpan uang.
Seberapa betul Bu kabar ini?
Itu Pak di Jawa Pos.
Beberapa hari yang lalu.
Diperlihatkan uang di dalam kotak, kotak besar.
Ada tiga polisi bersenjata berdiri di situ.
Ini sudah berlangsung.
Bu Marwa.
Itu nggak ada.
Ibu?
Karena sudah dipolisi.
Silahkan polisi cari.
Tapi pengetahuan kami.
Di sana.
sudah dari politik cari
tapi pengetahuan kami
Dihitung bisa.
Baik.
jadi saja sama
Sampaikan, kita nggak.
Lagi. Kita lihatnya mungkin.
Baik. Pindah dimensi.
Untuk Ibu dari saya.
Apa yang kemudian Ibu.
Menjadi anggota padepokan.
Mungkin banyak yang menyayangkan Ibu Marwah.
Kemudian punya intelektualitas yang sangat tinggi.
Pimpinan di ICMI.
Kemudian apa yang kemudian membuat ibu
Bergabung dengan Padepokan.
Yang banyak orang menganggap bahwa ini.
Tidak sesuai dengan.
Rasionalitas Anda gitu misalnya.
Apa yang bisa Anda jelaskan tentang hal ini, Bu, terakhir?
Saya tugasnya di sana, Pak.
Saya jadi ketua program.
Saya ke badan hukum. Kami.
Bahkan kami sudah mengundang.
Urusan pajak. Atau
Selama ini kan memang.
Walaupun sudah kelihatan.
Mestinya di tangan saya.
Tidak boleh hanya dipakai oleh satu provinsi.
Kabupaten harus minta kabupaten.
Lintas agama. Karena ini.
Rahmatan lil alamin.
Bahkan tidak boleh.
Itu semua kita catat.
Teman-teman saya di sana banyak yang profesional loh, Pak.
Jadi tugasnya kita.
Saya punya matriks program.
Yang memang saya susun.
Biar waktu yang
Tentang yang sifatnya hukum.
Tapi jangan dulu.
memutul agama di sana
ada teman kita
ada teman kita
masyarakat di sana
Beribadah sesuai agama masing-masing.
Anak hanya itu aja.
Baik, Bu Marwah.
Terima kasih atas perbincangan malam hari ini.
Permasalahan ini cepat selesai.
Segera mengetahui hasilnya. Terima kasih.
Sekali lagi Ibu Marwah atas perbincangannya malam hari ini.
Saya akan kembali ke Pak Martin.
Sebelum saya akan ke Prof Komarudin lagi.
Kalau tadi kita melihat.
Kalau kata Bu Marwah.
Hampir semuanya ini.
Atau untuk pengharapan tertentu.
Itu dengan sangat sukarela.
Apakah dengan sukarela sukarela seperti ini kan?
Apakah bisa dijadikan delik?
Delik aduan juga, Pak?
Atau delik penipuan juga?
Tidak ada paksaan sama sekali loh.
Memang di dalam.
Penyampaian mahar itu.
Ada permintaan untuk ikhlas.
Artinya di sini ada rangkaian kata-kata bohong kan.
Ada dengan tipu muslihat.
Saat kita berupaya.
Uang yang ada.
Katakanlah untuk sebulan itu.
Untuk mendapatkan keuntungan 5%.
Atau bahkan 10% saja.
Yang luar biasa kan.
Nah, ini yang 100% lagi.
Kali lipat bisa memperoleh.
Dan itu sudah dibuktikan bahwa memang ada janji-janji seperti itu, Pak.
Itu kan rangkaian kata-kata bohong di situ.
Di situ itu menjadi salah satu unsur.
Dalam mengungkap penipuan ini.
Di samping bukti transfer.
Itu melakukan upaya upaya.
Di situlah yang kita.
Kalau itu dari segi penipuan.
Kalau kita bicara mengenai segi.
Hal yang lebih religiusitas.
Kan masalah penistaan agama juga masih.
Masih ada dalam.
Dalam peraturan perundang undangan kita, Pak Martinus.
Kepolisian juga melihat ada.
Kalau tadi pembunuhan.
Kemudian ada faktor penipuan.
Apakah masalah ini juga
Juga didalami oleh kepolisian.
Lebih baik di segmen berikutnya.
Kami akan jeda sejenak.
Kami akan segera kembali.
Kalau kita melihat ini kan.
Kasus ini ada beberapa spektrum ya Pak Martin.
Ada kasus pembunuhan.
Ada kasus penipuan.
Tapi ada juga masyarakat yang.
Mengategorikan ini sebagai aliran yang.
Apakah mudah sekali. Ya.
Mudah sekali kabar MUI.
Itu kalau kata Prof.
Apa namanya?
Saya kira tidak hanya itu ya.
Apa pun yang terkait dengan.
Jauh-jauh datang.
Keluarga yang ditinggalkan.
Atau dia meninggalkan keluarga.
Aspek-aspek seperti itu.
Kan harus kita lihat lagi.
Apa yang terjadi pada saat
Mereka di Kalimantan.
Penyampaian-penyampaian.
Nah, ini kan.
Menjadi bahan untuk.
Edukasi kita kepada masyarakat.
Yang ada ya.
Dalam kaitan penistaan agama.
Menjadi pantauan kita juga.
Nanti yang lebih.
Katakanlah yang berkompeten.
Untuk melihat ini.
Yang akan kita.
Untuk bisa menentukan.
Apakah ada penistaan agama.
Kalau kita melihat.
Banyak yang menganggap bahwa.
Menyimpangnya dari ajaran gitu, Prof.
Tapi meskipun ini juga.
Tidak hanya untuk.
Agama Islam saja.
Tapi juga banyak juga.
Pengikut-pengikut agama lain.
Yang ada di sini.
Bahwa ini menyimpang.
Di Indonesia itu.
Itu banyak sekali.
Itu kan menyimpang.
Tapi persoalannya kan satu.
Sepanjang mereka itu.
Tidak menimbulkan korban.
Dan juga penipuan.
Sulit untuk ditelusuri.
Karena yang namanya.
Yang gunakan.
Dalam agama.
Nah, yang kedua.
Saya secara pribadi.
Juga ingin tahu.
Dan belum tahu.
Sepanjang saya tahu.
Saudara Marwah itu.
Memang aktivis sosial.
Mungkin dia menemukan panggung.
Pengabdian pada masyarakat.
Kemudian ada massa.
Sampai di situ.
Oke-oke saja sampai di situ.
Tapi ketika menyangkut.
Masalah kepercayaan agama.
Nah, ini yang perlu ditelusuri.
Pilihannya ada berapa?
Kalau emang salah.
Menyatakan salah secara.
Ritualisme atau spiritualitas itu siapa?
MUI bisa saja.
Kajian intelektual bisa saja.
Kemudian kalau memang itu.
Tidak tahu dikasih tahu.
Kalau emang itu pidana.
Ya polisi masuk.
Sebab jangan sampai kemudian.
Banyak orang yang.
Yang perlu ditolong.
Tapi malah kemudian semakin.
Itu kan seperti kampus kan.
Luar biasa kan?
Besar sekali gitu ya.
Andaikan itu memang.
Dikelola dengan baik.
Dengan bimbingan yang baik.
Itu kan luar biasa.
Satu inovasi masyarakat.
Apakah semudah itu?
Karena di Indonesia.
Itu biasanya nanti.
Gafatar itu kan luar biasa.
Setelah membeli tanah.
Itu muncul ketika.
Nah, ini muncul kan setelah ada.
Batas bahayanya itu.
Batas bahayanya itu.
Ada di mana, Prof?
Yang intelektualisme itu kadang-kadang mandek.
Itu kan nggak masuk akal tuh orang-orang Eropa berbondong-bondong kena daya tarik ISIS sampai rela itu.
Jadi kadang-kadang intelektualisme seseorang ketika ketemu daya tarik baru, kadang-kadang dia terkesima.
Tapi catatan satu, hal-hal yang benar itu biasanya akan abadi.
Ajaran Nabi itu kan abadi kan.
Tapi hal-hal yang kamuflase, penyimpangan itu tidak akan tahan lama.
Satu saat akan terungkap itu.
Yang juga patut diperhatikan atau mungkin berbahaya ke depannya, Prof, ini.
Bagaimana setelah kejadian ini menjadi sorotan masyarakat dan kemudian masyarakat berlomba lomba untuk.
Quote unquote menyesat nyesatkan atau mungkin melakukan tindakan sendiri untuk.
Karena menganggap bahwa apa yang dilakukan oleh rekan-rekan atau saudara-saudara kita di Padepokan itu sesuatu yang salah. Ini.
Ini gimana Prof menurut Anda?
Orang kita kan mudah kaguman, mudah tontonan. Bahaya seperti ini nih, konflik sosial.
Ini dari segi budaya menarik gitu.
Jadi Indonesia itu kaya sekali kejutan-kejutan kan gitu.
Tapi secara pribadi saya belum tahu persis.
Dia tentunya punya ilmu itu.
Hanya ilmu itu seberapa, ilmu apa, sehingga orang kok tertarik, pasti punya ilmu.
Tapi kalau ilmu itu tidak genuine, tidak asli, tidak tahan lama, akan terbongkar.
Oke, saya akan ke Pak Junaidi.
Saya pengen tahu lagi kalau tadi Anda masih bersama kami, Pak Junaidi.
Siap, Mas Budi.
Ya, Pak Junadi tolong.
Tadi kita sudah membahas apa yang kemudian Anda kecewa.
Di sana kemudian menyumbangkan uang tapi uangnya tidak kembali.
Dan mungkin Anda menganggap bahwa terjadi penipuan-penipuan di sana.
Tapi kalau Anda bertahan dari 2011 sampai 2016 kan pasti ada sesuatu secara spiritualitas yang Anda dapat.
Saya ingin tahu Pak Junaidi, apa sih yang mungkin ketenangan batin?
Atau mungkin solusi solusi masalah hidup atau ketenangan spiritualitas seperti apa yang kemudian Anda dapat di sana?
Sehingga Anda bisa bertahan bertahun tahun gitu.
Karena dari
Dari awal itu ada doktrin.
Ada doktrin mengatakan umat Islam seluruh Indonesia harus kaya.
Jangan kalah dengan umat-umat yang lain.
Kamu tidak usah bingung, saya punya uang, saya ambilkan dari bank gaib bahasanya.
Nah, Bang Gaib ya?
Bang Gaib itu apa tuh Pak Junaidi, bisa dijelaskan?
Bank yang ada.
Di luar dari kepemilikan bank negara.
Baik bank swasta maupun bank nasional.
Artinya diambilkan dari bank di luar nalar kita.
Artinya mereka juga ada persekutuan dengan jin atau setan.
Nah, ini baru saya sadari setelah ada beberapa ritual yang menyimpang.
Seperti apa tuh Pak Junaidi, bisa dijelaskan kepada kami?
Saya dibungkus dengan kain pocong.
Dimandikan dengan air laut.
Dan air 7 sumur yang dekat dengan masjid.
Alasannya itu dari segi bahwa ini dari segi ritualnya atau ini dari segi kultural gitu?
Mungkin Pak Junedi, apa alasannya kemudian Anda akhirnya percaya gitu?
Bahwa ini harus dilakukan gitu.
Doktrin sekali lagi.
Doktrin untuk pencucian otak.
Agar uang yang diterima nanti bisa dimanfaatkan untuk kemajuan umat Islam.
Bahasa awamnya seperti itu.
Banyak yang.
Waktu saya setor 2 juta.
Seperti itu doktrinnya.
Baik, yang terakhir Pak Junadi sebelum kita tutup perbincangan dengan Anda.
Apa yang kemudian kalau Anda melihat, Anda sudah berkomunikasi lagi Pak dengan rekan-rekan atau
Saudara-saudara yang ada di yang masih bertahan di Padepokan dan bagaimana kemudian reaksi mereka.
Apakah mereka tetap bahagia di sana, tetap happy dan akan bertahan dengan kepercayaan mereka?
Atau apa yang kemudian Anda bisa bagi dengan kami Pak terkait dengan hal ini?
Bagi rekan-rekan yang masih fanatik terhadap Kanjeng, itu dianggapnya Kanjeng itu tidak ditangkap.
Itu hanya bayangannya.
Katanya dia bisa pecah badan.
Yang aslinya ada di Mekah.
Jadi sudah saya ajak dan diajak saya melapor teman-teman.
Yang kedua, mereka tidak punya kemampuan untuk melapor karena kebanyakan juga korbannya orang awam yang masih bertahan di sana.
Sekali lagi saya informasikan melalui Kabid Humas Mabes Polri atau Polda Jatim.
Mas Kanjeng Taat Pribadi itu.
Mohon peragakan di hadapan Ibu Marwah.
Peragakan, suruh peragakan.
Tak ambilkan jubah dari rumahnya.
Benar itu semua.
Kita akan tanya nanti Pak Martinus apakah nanti akan diperagakan dalam rekonstruksi esok hari.
Terima kasih sekali lagi Pak Junaidi atas perbincangannya malam hari ini.
Satu kali beri kesempatan saya.
Satu menit saja, Pak.
Satu menit.
Waktu kita tidak banyak.
Saya informasikan lagi kepada penyidik Mabes Polri dan di jajaran Polda Jatim termasuk Polres Probolinggo.
Mohon segera bunker-bunker itu dikasih garis polisi.
Di ITRI yang nomor 2, ITRI nomor 3, dan yang di gudang di dalam kota. Baik.
Itu Mas Kanjeng sama Pak Misal yang tahu.
Itu ada tuh Pak ya, bunker itu ya?
Ada bunker itu ya?
Itu uangnya milik para politisi.
Ada jenderal bintang.
Ada anggota aktif juga kepolisian.
Ada orang kejaksaan.
Ada juga Angkatan Udara.
Pak Junadi, kita akan nantikan bagaimana perkembangan kasus ini nanti di kepolisian.
Yang paling penting adalah Anda nanti tetap akan mengawal terus kasus ini sampai akhir sehingga masyarakat juga mempunyai perspektif yang.
Lebih jernih terkait hal ini.
Terima kasih sekali lagi Pak Junaidi atas perbincangannya.
Pak Martinus, untuk menutup diskusi kita malam hari ini.
Kalau kita melihat tadi ini juga jadi tantangan kepolisian untuk membuktikan tadi kan praktek penipuannya seperti apa.
Bahkan ditantang untuk merekonstruksikan bagaimana upaya atau ritualisme penggandaan uang seperti itu.
Ini gimana tantangan ke depannya?
Saya kira yang pertama tentu proses penegakan hukum ini terus akan dikembangkan.
Bisa saja ada kasus kasus lain juga yang muncul ya.
Yang masih sedang dipelajari.
Seperti yang saya awal saya katakan, misalnya tindak pidana pencucian uang untuk pengembalian aset-aset.
Ini mungkin akan menjadi satu bagian untuk penyelidikan lebih lanjut.
Kemudian tentu yang kedua, komitmen Polri untuk melakukan upaya upaya penegakan hukum tidak hanya di sini saja.
Dalam praktek praktek lain sampai saat ini kita juga mendata ada beberapa di beberapa wilayah yang memiliki kesamaan.
Dengan praktek praktek seperti ini ya.
Sehingga yang berpotensi untuk menjadi satu pelanggaran hukum nantinya.
Yang kita komitmen untuk itu, untuk melakukan penegakan hukum.
Dan apa yang dikatakan Pak Junedi untuk melakukan satu demonstrasi katakan.
Itu di luar dari proses penegakan hukum bagi kami tentunya.
Sehingga bagi kami nanti ya sah saja harapan seperti itu ya.
Tapi bagi kami, kami akan melakukan upaya proses penegakan hukum.
Kalau uang-uang yang kemudian dikatakan punya banyak orang-orang penting itu seperti apa penat?
Ya, itu nanti yang besok akan dilakukan rekonstruksi.
Kemudian dilakukan pengamanan aset aset yang ada.
Yang ada di lokasi, dan kemudian kita ajak, kita libatkan di situ dari Bank Indonesia.
Untuk bisa menentukan di TKP apakah ini bisa, apakah asli atau tidak.
Dan termasuk tadi tuduhan uang palsu tadi itu, Pak Martinus.
Ya, itu bagian dari apa yang akan dikerjakan besok hari. Oke.
Prof Komarudin terakhir dari Anda.
Ya, itu sekali lagi itu termasuk cultic religion.
Itu biasanya emang cirinya ada pemimpin karismatik.
Kemudian ada nuansa keagamaan.
Dia punya kelebihan membuat keajaiban di mata pengikutnya.
Dan orang yang datang biasanya emang orang-orang bermasalah.
Kalangan intelektual itu mungkin dia sudah letih dengan intelektualismenya.
Kurang percaya dengan itu tidak menyelesaikan problem dia.
Kalau Pak Junaidi tadi kalah pilkada kan.
Ya, ya orang bermasalah.
Nah, orang yang bawah kan udah lama menderita, udah lama miskin.
Dia juga ingin kaya dan itu memberikan satu stimulasi seperti itu.
Tapi seperti ini karena tidak genuine, tidak otentik.
Itu tidak akan tahan lama.
Satu saat juga akan terbongkar dan hilang di lintas sejarah.
Itu banyak sekali, tapi nggak akan tahan lama kok seperti itu.
Kalau pendekatan kultur Indonesia gitu, Prof.
Kalau tadi mengatakan bahwa ini hal-hal yang tidak dalam syariah tapi sangat dekat dengan kultur Indonesia.
Penggabungan atau asimilasi akulturasi seperti ini memang banyak digunakan.
Di Indonesia doyan seperti itu.
Hal-hal yang non intelektual, anti intelektual untuk jalan cepat, jalan pintas itu ingin naik pangkat datang ke dukun.
Memang ada ilmu seperti itu.
Kayak debus itu tahan.
Sangat wajar kalau dikatakan bahwa ini ada orang-orang penting atau orang-orang intelektual, orang-orang yang
Di sini kan dukun-dukun laku kan gitu.
Lebih-lebih ada nuansa keagamaan itu kan.
Tapi kalau untuk masyarakat sendiri, Prof.
Yang kita hindari atau yang kita takutkan adalah.
Lagi-lagi Indonesia juga punya trauma banyak sekali.
Kasus-kasus kekerasan terkait dengan aliran aliran seperti ini.
Banyak penghakiman massa sendiri.
Kemudian negara juga tidak berpihak kepada.
Ini sudah baik.
Polisi kemudian ambil tindakan.
Kemudian ulama MUI, Muhammadiyah respon.
Ini kan terjepit lama-lama kan.
Tapi kalau yang ada benarnya, silahkan terungkap apa benarnya.
Tapi yang palsunya kan lama-lama akan terungkap tuh.
Baik, terima kasih Profesor Komarudin Hidayat.
Pak Martinus Sitompul.
Mudah-mudahan apa yang kita diskusikan malam hari ini.
Bisa mencerahkan sedikit masyarakat mengenai kasus ini.
Terima kasih Bapak-bapak.
CNN Indonesia Prime News akhir pekan masih akan kembali usai jeda berikut ini.
Anda masih bersama kami dan berikut ini kami hadirkan topik dan pernyataan paling menarik minggu ini.
pilihan tim cnn indonesia